Proyek pembangunan Moda Raya Terpadu atau MRT Jakarta fase 4.
Dengan rute Fatmawati Taman Mini Indonesia menarik minat investor.
Salah satu investor yang menyatakan ketertarikan secara serius adalah Korea Selatan.
Hal ini disampaikan oleh Direktur Utama PT MRT Jakarta William Sabandar.
Saat mengunjungi Korea Selatan untuk menjajaki sejumlah kerjasama pada 30 Mei hingga 5 Juni 2022.
Kalau yang di MRT saya lihat beberapa hal ya.
Ketertarikan Korea dalam pengembangan MRT fase yang keempat.
Dari Fatmawati ke Taman Mini Indonesia Indah itu Korea menyatakan ketertarikannya.
Jadi sekarang ini kita sedang berkoordinasi ya dengan pemerintah ya.
Baik di Indonesia maupun di Korea untuk menjadi.
Kemungkinan pembangunan MRT fase keempat itu dengan mekanisme.
Public Private Partnership atau kemitraan pemerintah dan badan usaha. Salah satu.
Salah satu pendana yang salah satu investor ya, salah satu mitra yang cukup serius itu adalah Korea. Kita belum.
Ini belum final ya, ini kan proses penjajakan ya.
Proyek MRT fase 4 ini setidaknya membutuhkan anggaran 20 hingga 28
Triliun rupiah dengan panjang 12 km dan terdiri dari 10 stasiun.
Dari segi pembiayaan, pendekatan public-private partnership atau kerjasama pemerintah dan badan usaha.
Akan didorong pada pembangunan MRT fase keempat.
Kendati demikian, William mengatakan ada sejumlah prasyarat yang harus dipenuhi dalam penjajakan kerjasama ini.
Ada beberapa prasyarat yang harus dipenuhi ya.
Yang pertama tentu secara teknis harus dilihat apakah ini ada di dalam rencana.
Induk ya, dan memang ada di dalam rencana pengembangan transportasi Jakarta.
Kemudian secara teknis memang rute itu memang didukung, ridership-nya memungkinkan.
Jadi kajian itu sudah kita lakukan dan memungkinkan.
Yang kedua, persyaratan prasyarat secara ekonomi.
Secara ekonomi, apakah ini juga memungkinkan ya.
Dan kita sudah lihat bahwa ini memang secara ekonomi tingkat kelayakannya secara IRR.
Gitu ya. Dan tentu yang ketiga, ini adalah dukungan pemerintah ini yang sekarang kita dan industri tentunya.
Ini yang sekarang kita coba jejaki.
Saat ini MRT Jakarta sedang membangun fase 2 menghubungkan Bundaran HI hingga Ancol Barat.
fase dua a memakan biaya sekitar rp dua puluh dua lima triliun
2,5.
dan ini juga memungkinkan
Melalui dana pinjaman kerjasama pemerintah Indonesia dan Jepang.
Sementara fase ketiga Cikarang Balaraja yang menghubungkan jalur timur ke barat memiliki panjang 87 km.
Fase ketiga membutuhkan biaya sekitar 160 triliun rupiah dengan pendanaan secara konsorsium.
Kusindra, Seoul, Korea Selatan.